Memperingati Hari Santri, kantor pemerintah Provinsi Jawa Tengah bernuansa pondok pesantren.
Para ASN-nya mengenakan kostum ala santri, tak terkecuali Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Penampilan ala santri juga dilakukan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo pada Jumat 21 Oktober 2018.
Kemeja lengan panjang putih, sarung batik dan berpeci dikenakan Ganjar selama kegiatan dinas.
Pakaian ini juga dipakai saat rapat paripurna dengan DPRD Jawa Tengah di Gedung Berlian Semarang.
Ganjar sendiri pada periode kedua memimpin Jawa Tengah didampingi sosok santri.
Yakni Taj Yasin Maimun, putra ulama besar pendiri Pondok Pesantren Al Anwar Rembang.
Pas harinya hari santri, harinya juga hari Jumat gitu kan. Maka kita merayakan bersama, anggota DPR-nya juga pakai sarung gitu.
Terus kemudian teman-teman ya Pak Wakil Ketua juga pakai sarung gitu ya.
Jadi hari ini kita rayakan bersama-sama. Jadi spiritnya adalah spirit kebersamaan dan tidak ada yang lupa ya.
Perjuangan para ulama dan santri, dan nasionalisme dari santri itu keluar dengan satu pernyataan yang luar biasa.
Hubbul wathon minal iman. Jadi cinta bangsa itu sebagian dari iman.
Sejak 2015, Hari Santri Nasional diperingati.
Pada 22 Oktober 2000.
Sebelumnya pada Kamis 21 Oktober, Ganjar mengeluarkan surat edaran tentang peringatan Hari Santri Nasional.
Dalam surat edaran itu, Ganjar mewajibkan seluruh ASN yang beragama Islam di lingkungan pemerintah Provinsi Jateng.
Mengenakan pakaian ala santri saat bekerja di kantor pada Hari Santri Nasional.